Naskah rancangan Undang-Undang Cipta Kerja terus berubah meski sudah disahkan di sidang paripurna DPR.
Dalam seminggu muncul beberapa draft yang berbeda di kalangan masyarakat.
Dan untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Badan Legislasi DPR RI, Supratman Andi Agtas.
Selamat siang, Pak Supratman.
Selamat siang, Mbak Nana.
Oke, Pak Supratman, langsung saja ini sejak disahkan minggu lalu di sidang paripurna 5 Oktober ada beberapa draft naskah RUU Cipta Kerja yang beredar.
Ada yang 905 halaman, 1035 halaman, dan yang terakhir yang kami terima ada 812 halaman.
Yang mana yang benar dan sudah final akan diserahkan ke Presiden, Pak Supratman?
Jadi terkait dengan jumlah halaman sebenarnya itu nggak perlu menjadi perdebatan ya.
Karena sesungguhnya kan kalau dalam proses penyusunan undang undang itu sebelum diserahkan kepada presiden.
Itu penyusunannya kan berdasarkan Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2000.

Di dalam lampiran 2 Undang-Undang 12 2011 itu mengatur tentang tata cara.
Mulai dari jenis hurufnya, kemudian jenis kertasnya, kemudian spasinya, kemudian marginnya kiri kanan atas bawah.
Nah, tergantung pada saat format itu dibuat.
Jadi kalau ternyata di awal itu menggunakan ukuran folio, tentu berbeda kalau menggunakan ukuran kuarto.
Nah, yang terakhir itu kita sudah menggunakan format legalnya.
Yakni menggunakan jenis kertas ukurannya itu F4.
Jadi kalau kemudian terjadi pengurangan halaman, itu wajar.
Karena tadinya mungkin yang diterima itu kan masih menggunakan ukuran standar.
A4 ya, A4, sehingga jumlahnya pasti akan lebih banyak. Oke, Pak Supratman, jadi.
Oke, Pak Supratman, jadi yang benar adalah yang mana?
812 halaman atau yang sebelum-sebelumnya?
Itu yang undang-undangnya ya, karena kan masih ada halaman berikutnya menyangkut soal penandatanganan oleh pimpinan DPR. Oke.
Oke, Pak Supratman, tadi Anda mengatakan ini yang berbeda hanya masalah font.
Ukuran kertas, tapi kenapa sampai berubah-berubah dan juga berbeda?
Apakah ada substansi yang diubah atau disisipkan, Pak, dalam naskah akademik yang beredar ini, Pak?
Kalau yang substansi pasti tidak, tapi kalau perbaikan terkait dengan typo itu pasti ada.
Dan itu kan sekarang paling mudah dilakukan oleh kawan-kawan karena kan platform untuk melihat terkait dengan materi muatan baru atau tidak.
Antara satu naskah yang satu dengan naskah yang lain itu paling mudah untuk diketahui.
Saya ingin memastikan bahwa itu tidak terjadi kecuali terkait dengan beberapa hal ya, Mbak Nana ya.
Hasil keputusan panja itulah pentingnya kita dalam posisi ini untuk menjelaskan kepada publik.
Pegangan saya dan kepada seluruh teman teman fraksi yang ikut serta dalam proses pembahasan adalah hasil keputusan pan.
Panja. Nah, jadi itu yang harus menjadi acuan kami, karena itulah yang menjadi dasar apa yang diputuskan di dalam paripurna.
Oke, Pak Supratman, Anda mengatakan tidak ada substansi yang berubah ataupun disisipkan.
Tapi Pak Supratman, kami mencoba membandingkan tiga draft naskah yang beredar.
Salah satunya ada penambahan klausul bab 6A di antaranya bab 6 dan juga 7 tentang kebijakan nasional yang berkaitan dengan pajak dan retribusi.
Kami melihat, Pak, di draft 905 halaman itu ada.
Tapi di draft 1035 halaman dihapus dan di draft terbaru 812 halaman itu ada.
Lalu ada juga Pak, kami bandingkan pasal 88A klaster ketenagakerjaan yang mengatur hubungan pekerja dengan pengusaha.
Tadinya hanya 5 ayat, tapi di draft 905 halaman sekarang menjadi 8 ayat dan di draft 812 itu ada tambahan ayatnya.
Apakah itu tidak merubah substansi, Pak Supratman?
Satu, saya ingin sampaikan terkait dengan, makanya saya katakan jumlah halaman-halaman.

Yang mengedarkan itu siapa?
Yang kedua terkait dengan yang di bab 7 tadi, itu ada dan itu memang yang diputuskan di dalam baik di rapat kerja maupun di dalam rapat paripurna itu ada.
Nah, kalaupun mungkin ada yang kedapatan bahwa itu sempat hilang, ya itu yang saya katakan.
Karena itu bukan draft yang akhir ya.
Nah, terkait dengan undang-undang naker, saya ingin menjelaskan begini.
Pasal 88A itu terkait dengan pasal 95 Undang-Undang Nomor 3.
Hasil keputusan panja bahwa Undang-Undang 13 khususnya pasal 95 itu yang terdiri dari 4 ayat itu kan harus kembali ke existing.
Nah, itu yang terlalu.

Jadi itu kita kembalikan sesuai dengan yang kita putuskan di dalam panja.
Begitu juga dengan pasal pasal yang terkait dengan pasal 156.
Ya. Di dalam pasal 154 itu kan terkait dengan syarat-syarat orang di PHK.
Keputusan panja mengamanatkan itu kembali kepada undang-undang existing.
Pasal 161 sampai dengan pasal 172 Undang-Undang Nomor 3.
Tetapi Mbak Nana ingat nggak terkait dengan hal ini, kan kami sempat disebut dengan bahasa yang sangat vulgar, yang kurang enak dianggap.
Kami ini menyusun karena ada syarat PHK itu pada saat orang meninggal dunia, ahli warisnya tidak akan mendapatkan pesangon.
nah itu yang terkait dengan pasal satu ratus enam puluh satu sampai dengan satu ratus tujuh puluh dua
Minta bahwa keputusan kita itu mengembalikan ke undang-undang existing, apa pun bunyinya itu harus masuk.
Yang kedua, terkait dengan besaran jumlah pesangonnya itu berubah.
Tetapi norma selain besaran pesangon, nggak boleh nggak, itu harus sesuai dengan pasal 1.
61 sampai dengan pasal 72 Undang-Undang.
Oke, Pak Supratman, itu adalah isi sebetulnya ya yang sudah disebutkan dan juga dibahas menjadi keputusan dari Panja Baleg.
Tapi saya ingin menanyakan apakah kemudian menambah ayat di pasal 88A itu menambah ayat dari 5 ayat menjadi 8 ayat itu diperbolehkan, Pak, di Undang-Undang MD3 secara legal?
Sebenarnya kalau menurut saya.
Yang nggak jadi karena itu keputusan panja terkait dengan hal itu.
Saya hanya mengembalikan dan meminta kepada baik pemerintah bersama semua dengan panja untuk kita konsisten dengan apa yang kita putuskan. Bahwa pasal 88.
bahwa pasal delapan puluh delapan a itu harusnya terdiri dari tujuh ya tujuh ayat karena empat ayat dari undang undang eksisting yang di pasal sembilan puluh lima
Empat ayat dari undang-undang existing, yakni pasal 95, itu harusnya masuk karena itu juga terkait dengan putusan MK.
Dikirimkan kepada Presiden. Kabarnya kami mendapatkan informasi nanti siang akan ada pengumuman resmi dari pimpinan DPR dan juga pimpinan Baleg.
Kapan akan dikirim, Pak, suratnya kepada Presiden?
Berdasarkan undang-undang, paling lambat besok itu karena 7 hari kerja.
Maka besok dipastikan paling lambat pasti pimpinan DPR akan mengirim naskah undang-undang kepada Presiden untuk ditindaklanjuti.
Nah, terkait dengan konferensi pers hari ini,
Saya memang mendapatkan pemberitahuan dari pimpinan DPR.
Saya belum tahu jadwalnya jam berapa.
Yang jelas hari ini akan ada konferensi pers antara pimpinan DPR dengan pimpinan badan legislasi yang
Oke, satu lagi terakhir, Pak.
Serikat Buruh akan mengajukan judicial review, Pak, gugatan ke Mahkamah Konstitusi atas RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
DPR sudah siap bertarung, Pak, di MK untuk mempertahankan hasil keputusannya?
Sekali lagi bahwa kalau panja kan Mbak Nana mengerti betul bahwa dari 9 fraksi kita memberikan dukungan sepenuhnya kepada kawan-kawan pekerja, khususnya terkait dengan hak-hak yang berkaitan dengan penghidupan yang layak. Terkait dengan
khususnya terkait dengan hak hak yang berkaitan dengan kehidupan yang layak
Kalau itu dilakukan gugatan di Mahkamah.
Konstitusi. Kami tentu berharap mudah-mudahan jalur konstitusional itulah.
Akan mempertemukan antara kepentingan.
Dengan pekerja, dengan apa yang kita hasilkan nanti.
Sehingga mahkamah bisa mempertimbangkan secara saksama terhadap produk yang dihasilkan oleh lembaga pembentuk undang-undang.
Oke, terima kasih sekali Pak Supratman Andi Aktas.
Ketua Badan Legislasi atas waktunya kepada kami siang hari ini.
Nanti kita lihat bagaimana perkembangan politiknya setelah kemudian DPR mengirimkan surat kepada Presiden Jokowi.
Artinya bola akan ada di tangan presiden.
Apakah kemudian presiden akan mengeluarkan perpu atau malah nanti akan bergulir?
Judicial review di Mahkamah Konstitusi. Kita akan tunggu nanti perkembangannya bersama.
Terima kasih sekali Ketua Badan Legislasi DPR RI Pak Supratman Andi Agtas atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.